Nah, bicara soal hukuman, beberapa hari yang lalu nih kita sempat dikagetkan.
Dengan ada hukuman bocah dimandikan oli karena diduga mencuri sesuatu di bengkel orang tersebut.
Nah, hampir sepekan kasus tersebut ya, Prap?
Dan kalau misalnya Anda ingat juga ini videonya sempat viral.
Nah, pemilik bengkel juga keluarga bocah mandi oli di Kecamatan Turi, Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Akhirnya sepakat membuat perdamaian.
Tapi meski menerima kesepakatan damai, pihak keluarga tetap menyerahkan kepada polisi.
Terkait penyelesaian kasus tersebut.
Pemilik bengkel yang memberikan hukuman pilihan mandi oli di Kecamatan Turi, Sleman, Yogyakarta, M. Arif Alfian.
Akhirnya mendatangi rumah bocah yatim piatu yang menjadi korban hukumannya.
Usai mencuri sebuah onderdil persneleng di Dusun Lungguhrejo, Bangunkerto, Kecamatan Turi.
Dengan didampingi keluarga, perangkat desa, dan tim kuasa hukumnya.
Kedatangan pemilik bengkel ke rumah korban ini menyusul sejumlah pembicaraan sebelumnya.
Yang mengarah pada penyelesaian kasus hukuman mandi oli tersebut secara kekeluargaan.
Dalam pertemuan yang berlangsung mengharukan ini,
Kedua belah pihak kembali menyepakati penyelesaian damai kasus hukuman mandi oli terhadap ALD, bocah yatim piatu.
Selain permintaan maaf, sebagai bentuk pertanggungjawaban atas tindakannya memberi hukuman yang tidak pantas pada ALD.
Dirinya juga memberikan santunan dan bantuan biaya pendidikan kepada korban.
Lagi sangat menyesali perbuatan saya ya, mungkin terlalu kelewatan.
Dan tanggapan dari keluarga sini yang sangat open, terbuka.
Mungkin itu yang saya jadi terharu.
Ya tanggapannya karena memang waktu itu kita sudah berdamai.
Ini kan cuma menguatkan dari pihak kelurahan, dari pihak.
Waktu itu memang berdamai, tapi kan belum ada hitam di atas putih.
Kemudian dari pihak keluarga Mas Arief meminta hitam di atas putih.
Karena memang sudah berdamai ya kita kasih, kita tidak mempersulit masalah itu lagi seperti itu.
Sementara itu, pihak kepolisian mengaku masih belum mengetahui adanya kesepakatan damai atau islah tersebut.
Dan menyatakan masih akan mempelajarinya terlebih dahulu.
Namun, karena laporan kasus Mandiolit.
Termasuk laporan model A, yaitu kasus yang tidak perlu dilaporkan korbannya.
Kemungkinan besar kasus ini masih tetap bergulir di kepolisian.
Hingga kini, kepolisian di Sleman belum menetapkan satupun tersangka dalam kasus ini.
Polisi masih terus melakukan penyelidikan dan baru akan menentukan ada tidaknya unsur kriminal dalam kasus ini.
Setelah melakukan gelar perkara awal.